Setelah memeriksa lebih dari 5 saksi, petugas Polsek Cakung, Jakarta Timur
Menegaskan video puluhan ribu paket sembako diduga kedaluarsa dan ditimbun yang viral adalah tidak benar.
Polisi juga telah mengecek langsung keberadaan sembako di sebuah gudang di kawasan industri Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Polisi menyebut paket sembako bukan sengaja ditumpuk atau ditimbun.
Paket tersebut sedianya akan dijual ke Kementerian Sosial.
Tetapi batal dibeli padahal sudah terlanjur dikemas.
Petugas juga tidak menemukan paket sembako yang kedaluarsa.
Petugas akan memanggil perekam video jika nantinya pemilik barang membuat laporan terkait informasi yang tidak benar.
Petugas menyayangkan informasi keliru yang beredar luas melalui media sosial.
Sementara pemilik paket sembako berencana menjual sembako secara eceran.
Tanpa menggunakan logo Kementerian Sosial.
F. Rizal, Jakarta.